Siapa tahu aja dia punya ide.
Sebenarnya teh mau ngomong apa?
Udah punya teman dekat.
Atau cowok gitu?
Masih lama nggak, Bu?
Sebentar Kang Jajang, setelah Cangkom ya.
Kang Jajang silakan masuk.
Males periksa di sini.
Ya, Ibu Koswara.
Kang Ujang ke mana?
Nggak pernah kelihatan.
Dari tadi pagi nggak kelihatan.
Kalau ketemu, bilangin.
Dapat salam dari Bu Iin.
apa lo dan kok bahwa
Eh, Kang Idan?
Ke mana aja atuh Kang, baru kelihatan.
Biasa, Tin. Bisnis.
Wah, Kang Idan teh pasti sekarang udah sukses.
Oh, baru mau sukses, Tin.
Hebat Kang Idan mah.
Udah ya Tin, saya buru-buru, ada urusan penting.
Mudah mudahan ini bukan sesuatu yang buruk, Kang.
Kelihatannya tidak ada sesuatu yang buruk.
Apa perlu saya tanyakan ke Bagja, Kang?
Kalau tidak ada apa-apanya, Bagja pasti datang menjelaskan.
Sih sudah tahu, Kang.
Asih nggak perlu tahu.
Masa kamu gak denger mertua kamu mau pindah ke sini?
Ya kalau saya udah denger, saya ngapain nanya, Kum?
Mertua kamu mau pindah ke sini.
Makanya dia beli rumah di sini.
Mertua saya mau pindah ke sini.
Iya, Kang Dadang. Saya aja denger.
Ke Ciraos atau ke mana, Kum?
Iya, ke Ciraos.
Tuh, Kang Dadang, ke Ciraos.
Saya mau pindah ke Ciraos.
Kum, kamu ngomongnya lebih keras, Kum.
Kang Dadang nggak dengar.

Kang Dadang.
kum ini gak benar kum
benar tuh kang dadang
Ini.

Siapa yang datang, Kum?
Kira-kira siapa yang datang, Doi?
Mana gak ada siapa-siapa, Kum.
Iya, tidak ada orang.
Tapi ada suaranya.
Masa kamu tidak tahu?
Assalamualaikum, Kang Kusoy.
Lagi.
Lagi baca buku sejarah pahlawan nasional.
Ini pesenannya, Kang.
Dijamin anti pecah, Kang.
Dulu juga Mang Ocad bilang begitu.
Dijamin anti pecah.
Pas jatuh, tetap saja pecah.
Nah, kalian ngambil dua.
Tidak usah, satu saja.
Mang Ocad bilang ini anti pecah.
Kalau hilang ada satu.
Udah ini saja.
35.
Putar kamu chat.
Nah.
Kalau gitu saya jalan dulu.
Ngejebak apa atuh, Mang?
Orang dia yang ngajakin cucu ketemuan.
Kalau mama nggak percaya.
Tanya aja sama si Encuy.
Dia ngajakin cucu ketemuan.
Tapi cucu nggak boleh bilang ke siapa-siapa.
Apa saja yang kalian bicarakan?
Ya dia tuh cuma nanya soal pekerjaan cucu.
Terus dia bilang cucu cantik.
Dia teh nanya cucu udah punya pacar atau belum.
Terus apa lagi?
Dia nanya ke cucu.
Cucu rela nggak ninggalin pekerjaan?
Demi menjadi ibu rumah tangga.
Kamu jangan fitnah cucu.
Demi Allah, Mang, cucu nggak bohong.
Kalau mama nggak percaya.
Ini ada rekamannya.
Cucu rekam semua di.

cucu rekam semua di hp

Saya perlu ngomong sama Kemet?
Tapi ilmunya tinggi.
Ya.
Siapa tahu aja.
Dia punya ide.
Aja.
Sebenarnya teh mau ngomong apa?
Udah punya teman dekat.